Sepertinya mereka tidak jauh dari sini.
Segera kita kejar.
Mau dibawa ke mana aku? Hah?
Kau akan kuserahkan ke Prabu Siliwangi.
Kau akan dihukum.
Aku punya rencana.
Kita datangi Puri Situ Gede.
Dan Kenanga akan datang dengan sendirinya.
Siapa kamu?
Apa yang kamu lakukan padaku?
Diam, ekor aku.
Untuk bertemu dengan Raka Amuk Marugul. Tidak ada maksud apa-apa.
Hanya murni keinginan seorang adik bertemu dengan kakaknya.
Biar bagaimanapun, Raka Amuk Marugul itu adalah saudaraku satu-satunya. Baiklah.
Namun Kanda harus ikut bersamamu untuk membuka Raja Gaib.
Yang membentengi penjaranya.

Juga lupa kalau aku adalah raka iparnya.
Raka dari Kentring.
Aku harus lolos dari tempat ini.
Aku harus pergi dari tempat busuk ini.
Penjara ini sudah dikelilingi oleh Raja Gaib.
Benar-benar kurang ajar.
Keadaan sekarang sudah aman.
Dan lebih baik.
Aku dan Syekh Guru mengantarkan kamu pulang.
Terima kasih banyak atas pertolongan kalian.
Dan juga saya sudah banyak merepotkan kalian.
Jangan berkata seperti itu.
Ini semua sudah ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Baik, Syekh Guru.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Syekh.
Terima kasih banyak.
Kami hanya melakukan.
Apa yang seharusnya dilakukan?
Sebagai sesama manusia.
Kami tidak berbuat apa-apa.
Dan yang kami lakukan hanyalah.
Menjadi tugas sebagai manusia.
Alangkah baiknya hati Kamandaka.
Kamu beristirahat saja di dalam.
mari syekh guru
Gue di mana ya?
ibu dimana ya
Ibuku tidak ada.
Pasti ada orang yang ingin berniat jahat kepada ibuku.
Masya Allah, tenangkan dirimu Nimas.
Kita akan cari ibu bersama-sama.
Semoga ibumu dapat ditemukan.
Tapi kita harus cari ke mana, Syekh?
Kamandaka, Nimas.
Sepertinya mereka tidak jauh dari sini.
Segera kita kejar.
Ayo, Mas.
Mau dibawa ke mana aku?
Kau akan kuserahkan ke Prabu Siliwangi.
Kau akan.